Hai, Assalamualaikum, aku JB Azahra. Barusan aja aku lagi nge-review produk baru di
Tokoku untuk konten di Instagram. Nah, dalam vlog kali ini aku bakalan ngasih lihat ke
Kalian keseharianku sebagai entrepreneur yang gak bisa lepas dari kegiatan ekonomi digital.
Dalam melakukan transaksi bisnis, aku sangat dimudahkan dengan adanya internet banking.
Untuk kegiatan promosi, media sosial sangat berpengaruh.
Produk ke internet, aku dapat menjangkau lebih banyak pembeli dari pelbagai daerah.
Nah, untuk memudahkan pengiriman barang, aku menggunakan jasa transportasi online.
Transaksi bisnis berbasis teknologi yang aku lakukan tadi tentunya mendorong pertumbuhan.
Ekonomi dan meningkatkan daya saing produk. Sekarang, yuk ikut aku jalan-jalan.
Nah, sekarang JB sudah sampai di salah satu pusat perbelanjaan di kota Surabaya.
Dan nanti segala transaksi yang JB lakukan tidak menggunakan uang tunai.
Untuk transaksi non-tunai menggunakan kartu debit, aku nggak perlu lagi bawa banyak uang tunai.
Proses pembayarannya pun cepat dan praktis.
Gak ada tuh ceritanya ribet cari uang pas atau bahkan dapat kembalian permen.
Selain itu, aku juga menggunakan aplikasi pembayaran online yang bisa dengan mudah bertransaksi melalui telepon pintarku.
Nah, ini dia belanjaanku tanpa tunai.
Itu dia keseharianku sebagai pelaku usaha dan juga konsumen yang aktivitasnya sangat terbantu dengan adanya ekonomi digital.
Zahra, sampai ketemu di vlog berikutnya. Assalamualaikum.